Ya, kita berjumpa lagi dalam program spesial Merdeka dalam Bhinneka.
Kita lihat saat ini di Istana Merdeka.
Waktu untuk upacara masih kurang lebih 1 jam lagi. Betul.
Dan ini juga kalau kita lihat adalah fenomena yang tidak biasa ya.
Saya tidak tahu, saya agak lupa, Putri.
Tapi apakah pernah kita melihat presiden
Tahun lalu tidak, saya tahun lalu di sana.
Jadi tidak ada yang seperti ini.
Ini sepertinya adalah kali pertama bagaimana presiden datang ke tenda undangan ya.
Untuk memberikan ucapan selamat atau bersalaman lah.
Menarik sekali barusan bersalaman dengan Yusril yang selama ini sering berseberangan ya. Dengan Pak Yusril. Iya.
Dan ini ya ini adalah budaya yang baru lagi yang dikembangkan oleh presiden.
Setelah sebelumnya ada kirap.
Dari Monas membawa bendera duplikat dan juga naskah proklamasi ke istana.
Untuk kemudian dikibarkan dan dibacakan.
Tahun ini presiden merasa perlu untuk menyapa undangan.
Walaupun tidak mungkin satu persatu.
Prosesnya cukup melelahkan rasanya.
Tapi itu dilakukan oleh presiden.
Dan saya sedikit mendengar ucapan yang disampaikan.
MC di Istana Merdeka.
Jadi Presiden Jokowi menggunakan pakaian adat Tanah Bumbu.
Kalau tidak salah begitu yang saya dengar.
Tapi mungkin ibu negara berbeda.
Kemarin juga berbeda.
Berbeda juga kan? Jadi.
Presiden Jokowi kemarin pakai Bugis.
Ibu memakai Bali.
Nanti kita dengarkan lagi.
Kenapa? Baik. Yang lain? Karena yang lain kekecilan.
Ini undangan ini adalah pejabat negara.
Pejabat negara sahabat.
Tapi juga banyak sekali orang-orang yang berprestasi di sini.
Yang kemudian diberikan apresiasi untuk bisa ikut serta merayakan kemerdekaan.
Dan hadir di upacara detik-detik proklamasi ya.
Ya, tentu saja kalau dihitung satu persatu.
Tidak akan pernah.
Ada habisnya prestasi anak bangsa.
Sayangnya yang muncul ke permukaan tidak terlalu banyak.
Jadi salah satunya juga yang baru-baru ini berprestasi di mancanegara.
Kita semua menikmati.